Nah, benarkah berjemur terbukti ampuh menangkal virus corona?
Nah, melalui sambungan telepon atau sambungan Skype sudah ada Dr. Vinci Edi Wibowo, dokter spesialis paru.
Kita tanya langsung dokter, halo, selamat malam.
Ya, selamat malam Mbak Puspa.
Dr. Vinci, saya harus tanya dulu, sehat sampai hari ini ya?
Alhamdulillah sehat.
Masih kena virusnya, ya ada kemungkinan kalau saya ya.
Dok, yang seperti Dokter Vinci bagikan di media sosial juga.
Katanya berjemur itu ampuh.
Berjemur di bawah sinar matahari ampuh untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita.
Nah, kalau kita melihat dari penyebaran COVID-19 yang cenderung meningkat, eskalasinya semakin tinggi nih dok.
Ampuh juga untuk menangkal virus virus corona baru ini?
Prinsipnya kan kita tetap mencegahnya dengan menggunakan APD atau pakai masker itu tetap standar ya.
Social distancing juga tetap kita lakukan.
Tapi yang selalu terlupakan oleh masyarakat sebenarnya sih.
Kalau dari dokter selalu menyarankan.
Kan jaga kesehatan.
Tapi masalahnya masyarakatnya ini yang selalu tidak bisa menjaga kesehatan.
Makanya yang paling standar, yang paling efektif sih kalau saya ya menyarankan itu berjemur.
Itu sudah banyak penelitiannya dapat meningkatkan kekebalan tubuh sebenarnya.
Ini orang-orang yang kerjanya di luar seperti ya tukang somai, tukang bakso.
Coba ditanya, pasti kemungkinan mereka jarang sekali untuk sakit. Gitu.
Tapi sebetulnya Dokter Vinci, apa aja sih kebaikan atau manfaat?
Manfaat dari berjemur di bawah sinar matahari.
Kalau yang saya baca tuh memang meningkatkan, selain meningkatkan imunitas ada juga supaya tulang kita kuat.
Tapi selain itu apa aja dok manfaat dari banyak manfaat ini?
Penelitiannya belum banyak yang apa ya?
Terutama memang vitamin D.
Vitamin D itu sudah terbukti akan meningkatkan sistem kekebalan tubuh.
Kemudian untuk apa?
Ya macam-macam, bisa mencegah segala macam.
Bisa sampai darah tinggi turun gitu.
Tulang pun juga dari vitamin D sebenarnya itu.
Ya, sebenarnya penelitiannya masih banyak yang belum terfokus itu untuk manfaat langsung dari sinar matahari.
Pasti fokusnya hanya di vitamin B, padahal sebenarnya sih banyak manfaatnya.
Dan dari zaman dulu pun juga orang sudah disarankan untuk berjemur sebenarnya.
Tapi dok, waktu yang tepat, ini kan matahari di Jakarta kadang-kadang juga jahat banget gitu ya.
Waktu yang tepat mungkin untuk berjemur di bawah sinar matahari untuk kemudian mendapatkan manfaatnya secara optimal, kapan?
Nah, itu penelitiannya pun masih banyak yang kontroversi sebenarnya.
Kalau dilihat dari penelitian luar negeri ya.
Kita, aduh, sebenarnya masih jarang kalau penelitian di Indonesia ini untuk masalah berjemur yang tepat kapan.
Karena faktornya ada banyak dari ketinggian latitude-nya.
Misalnya kalau di Jepang atau di Thailand atau di Indonesia.
Pasti berbeda itu kadar sinar mataharinya.
Kemudian dari cuacanya.
Sama yang berpengaruh juga ini warna kulit sebenarnya.
Semakin gelap warna kulit, semakin susah mendapatkan radiasi dari matahari.
Itu yang penting juga sebenarnya itu.
Makanya untuk menentukan kapan dan berapa lama, ya itu masih banyak kontroversi.
Tapi yang jelas kalau terlalu lama pun pasti akan berbahaya.
Makanya tadi yang sempat disampaikan hanya 15 menit.
Ya, ada yang bilang 30 menit.
Sampai 1 jam.
Nah, kalau saya sendiri sih lebih amannya ya kita pakai yang pagi hari, yang jam 8.
Harus yang teriknya.
Kalau tidak terlalu terik, manfaatnya tidak terlalu banyak dapatnya.
Makanya harus yang terik sebenarnya.
Jam 8 sampai jam 11.
Nah, setelah itu jam 2 siang sampai jam 4 sore itu pun masih ada radiasinya.
Jadi yang kita dapatkan sebenarnya radiasinya, terutama.
dan ultraviolet a mungkin juga ada manfaatnya

Tapi selalu fokusnya di ultraviolet B sebenarnya.
Oke, ini menarik sekali.
Masyarakat akhirnya tahu berjemur punya fungsi yang lebih.
Berjemur di bawah sinar matahari punya fungsi yang lebih.
Apalagi di tengah wabah virus corona seperti ini.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih juga sudah membantu Indonesia untuk meredakan jumlah kasus COVID-19 tahun ini.
Terima kasih banyak dok sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.